Sebagai negara dengan jumlah penduduk muslim terbesar di dunia,
Indonesia memiliki peluang dan potensi dalam bidang perekonomian dan sektor ekonomi syariah.
Untuk itu pengembangan pelaku ekonomi syariah perlu terus didukung.
Hal itu disampaikan oleh Wakil Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia Marsudi Syuhud.
Dalam sebuah diskusi perkembangan ekonomi syariah di Jakarta pada Rabu kemarin.
Dengan dukungan dari pemerintah, diharapkan Indonesia dapat menjadi referensi kepada negara lain.
Dalam mewujudkan pengembangan ekonomi dan keuangan syariah yang unggul.
Serta dapat mengintegrasikan dampak positif bagi kemajuan ekonomi dan keuangan syariah.
Yang selaras dengan agenda internasional.
Adalah untuk bagaimana mendorong ekonomi umat itu growth, berkembang terus. Maka fasilitas fatwa-fatwa yang belum ada pun kita akan diskusikan di sini.
Yang belum ada atau yang sudah ada tapi untuk dilengkapi.
Itu adalah akan tentang fatwa digital transaction.